Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah mengupayakan peningkatan kenyamanan transportasi umum.
Salah satu caranya dengan menambah jumlah armada bus Transjakarta.
Jumat 2 September, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menaiki bus Transjakarta baru.
Untuk berangkat ke kantornya di Balai Kota DKI, Jakarta Pusat.
Ahok didampingi Dirut PT Transjakarta Budi Kaliwono dan komunitas Transjakarta Pik Monas.
Bagus, enak banget. Seperti naik, ini suspensi khusus, Mercedes-Benz ini.
Ini sasis suspensi mesin Mercedes-Benz, karoseri saja lokal.
Ini betul-betul empuk ini. Betul-betul kayak naik bus wisata, empuk sekali.
Kalau bus wisata yang sasis truk mah nggak enak. Ini benar-benar enak.
Sama Kijang lu nggak kalah ini. Rasa naik Kijang aja udah.
So, joknya, jarak kaki juga nyaman sekali.
Bus maksi merek Scania juga hadir di Balai Kota.
Rencananya bus seharga 1,5 miliar rupiah untuk single dan 2,5 miliar rupiah untuk maksi.
Sudah mulai beroperasi pada awal September.
Dirut PT Transjakarta Budi Kaliwono menyatakan,
Bus baru ini akan melayani semua koridor yang ada.
Rencananya hingga April 2017 mendatang,
Total ada 250 bus jenis ini yang akan menggantikan bus Transjakarta yang lama.
Kan dulu kita pernah janji bahwa ada penambahan 10 unit lagi ya.
Ini bulan ini semoga nih.
Desain sih sebenarnya nggak bisa ukur efektif nggak efektif ya.
Tapi kami mau nunjukin ke masyarakat bahwa kami mau berubah.
Pada saat kami mau berubah, kami mau tonjolkan bahwa.
Ada satu kelebihan mendasar di Transjakarta.
Dan kita punya satu privilege dari pemerintah bisa jalan.
Pemprov DKI Jakarta berupaya menggenjot kualitas pelayanan transportasi umum.
Guna mengurangi pemakaian kendaraan pribadi.
Targetnya ada 15 juta pengguna bus Transjakarta setiap bulannya.
Hingga Agustus ini jumlah penumpang bus Transjakarta.
Sudah mencapai 11,6 juta orang per bulan.
Gita Miningrum, Jakarta.